Tradisi menyambut Lebaran Ketupat di Jombang, Jawa Timur kerap diwarnai dengan menerbangkan balon udara tanpa awak.
Dinilai membahayakan, polisi akhirnya merazia rumah warga yang menyimpan balon udara tanpa awak.
Tradisi menyambut Lebaran ketupat dengan menerbangkan balon udara tanpa awak sudah berlangsung lama dilakukan warga Jombang, Jawa Timur.
Namun karena membahayakan lalu lintas udara dan juga bisa memicu kebakaran rumah, penerbangan balon udara tanpa awak dilarang polisi.
Senin pagi, polisi sektor Jogoroto mendatangi sejumlah rumah warga yang diduga menyimpan balon udara tanpa awak.
Hasilnya sebuah balon udara tanpa awak ditemukan polisi dari sebuah rumah.
Selanjutnya balon udara disita dan dibawa ke Mapolsek Jogoroto untuk dijadikan barang bukti.
Petugas mengaku sebelumnya sudah memberikan imbauan untuk tidak menerbangkan balon tanpa awak karena bisa membahayakan.
Namun sayangnya masih dilakukan.
Pada pagi hari ini kami
Masih mendapatkan informasi dari masyarakat.
Ada sebagian untuk melaksanakan penerbangan.
Sehingga kami melaksanakan patroli bersama anggota.
Dan mendapati satu yang akan diterbangkan kami gagalkan.